Jumlah penderita demam berdarah denggi atau DBD di Kota Depok meningkat signifikan.
Tahun ini peningkatan jumlah penderita mencapai 2 kali lipat dari tahun lalu.
Serta satu pasien meninggal dunia.
Diketahui data pasien DBD yang tercatat di Rumah Sakit Daerah Kota Depok pada Januari tahun 2024 ada 68 kasus.
Februari ada 119 kasus dan Maret ada 68 kasus.
Sementara dibandingkan di Januari tahun 2023, jumlahnya hanya 28 kasus.
Kemudian Februari 28 kasus dan Maret 22 kasus.
Pada tahun ini ada satu pasien yang meninggal dunia, yakni pada Januari lalu.
Sementara di Kota Bekasi, sejak awal tahun 2020.
Kasus demam berdarah denggi atau DBD mencapai
612 kasus dengan 3 kasus kematian di bulan Februari lalu.
Peningkatan hampir 50% dari bulan Januari 2022.
Peningkatan diduga diakibatkan oleh beberapa faktor, di antaranya lingkungan tempat tinggal dan siklus cuaca.
Saat ini, memang beberapa rumah sakit di Kota Bekasi mulai dipadati pasien dengan kasus DBD.
Pemerintah daerah Kota Bekasi sendiri melalui Dinas Kesehatan Bekasi telah mengambil
Sejumlah langkah antisipasi dalam menekan penyebaran kasus DBD.
Salah satunya dengan memberikan penyuluhan satu rumah, satu jumantik.